PT Industri Kereta Api Inka pada Minggu siang mengekspor 15 gerbong kereta api ke Bangladesh.
Ekspor ini merupakan tahap pertama yang dilakukan dari 250 gerbong yang dipesan Bangladesh.
Pengiriman dilakukan melalui Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Dan dihadiri oleh Menteri Perdagangan serta sejumlah pejabat dari PT Inka.
Secara keseluruhan, PT Inka memproduksi 250 kereta untuk Bangladesh Railway.
Dari 250 kereta api yang dipesan tersebut, baru 15 kereta yang akan dikirim.
Sisanya dikirim bertahap melalui Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya sampai dengan Juli 2019.
PT Inka merupakan pemenang tender dalam pengadaan kereta penumpang untuk Bangladesh Railway pada tahun 2000.
Dengan total nilai kontrak sebesar 100,89 juta US dollar.
Atau sekitar 1,5 triliun rupiah untuk 250 kereta.
Sebelumnya, pada tahun 2006, PT Inka juga telah mengekspor sebanyak 50 kereta.
Dan pada tahun 2016 sebanyak 150 kereta.
Kemampuan engineering dan produk nasional ini sudah bisa menembus pasar ekspor.
Dan apa yang dilakukan oleh PT Inka ini menembus pasar-pasar non tradisional.
Jadi seperti di Bangladesh.
Dan juga di negara-negara lain.
Dan di sini menunjukkan bahwa sebetulnya ke depan itu ekspor-ekspor berbasis manufaktur itu.
Yang mempunyai daya tahan lebih kuat.
Dalam arti tidak terganggu gejolak naik turun harga komoditas.
Nah, oleh karena itu pemerintah terus akan mendorong industri pengolahan ini agar terus bisa meningkatkan ekspornya.
Dan juga dikembangkan industri yang berbasis kepada substitusi impor. Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah.